Waktu yang terbuat. Dan untuk itu saya harus sampaikan di sini betapa besar.
Pak Joko Widodo menyiapkan saya. Saudara-saudara sekalian, beliau seorang yang boleh saya katakan.
Sangat teliti. Beliau sangat teliti. Mungkin karena itu saya kalah dua kali sama beliau.
Tapi saya juga tidak kalah akal. Kalau dua kali kalah, lebih baik kita belajar dari orang.
Tapi sampai sekarang pun beliau memperhatikan dan saya merasa saya disiapkan benar-benar.
Kemarin-kemarin saya masih dipanggil Menhan kan.
Mas Bowo nanti harus berangkat ke sini, ketemu ini. Jadi beliau.
Ya, saya siap Pak, siap. Benar, saya ke Tiongkok atas petunjuk beliau, ke Jepang.